Kalau nggak salah Randy sempat mampir ke sini. Gitu. Iya, ya Din ya. Tapi langsung ke kantor sih.
Karena banyak urusan di sana. Banyak urusan ya. Saya juga nggak sempet nemuin Bu Mayang. Iya, nggak apa-apa, Ibu Rosa. Sibuk.
Itu Naila sama Rena mau main sama aku, boleh? Minta main di luar sih Rena. Ah, tapi tolong dijagain ya.
Ya, Papa rasa kalau di sekitar rumah.
Rena kenapa-napa doang, Pak.
Tapi kalau memang Elsa mau berubah.
Dan dia menyesal atas perbuatannya. Dan kita awasi, kita lihat seperti apa.
Sambil nunggu ibu panti karena masih kurang sehat kan.
Tunggu dia sembuh juga.
Saat ini cuma tersedia satu flight saja, Kak. Oh. Ya udah kamu aja duluan. Enggak. Mending mama duluan aja yang masuk. Ini, iya sebentar ya Mbak. Ini agensi aku kayaknya nelfonin aku mau bahas kerjaan.
Mending mama duluan aja yang masuk ya.
Yang mau ke salon itu kan kamu, Mama cuma nemenin.
Gak apa-apa, Ma. Mama aja duluan ya.
Biar aku ngobrol dulu sama agensi aku.
Gimana, Kak, jika sama-sama nanti satu slotnya agar dikasih ke orang lain?
Ada yang kosong kan sebentar lagi?
Kebetulan sebentar lagi kok.
Masuk dulu aja, aku ngobrol bentar.
Mari Bu, saya antar.
Nanti aku nyusul ya.
Rick. Iya, ini gue mau keluar. Tunggu sebentar ya.
Ini orang mau bawa gue ke mana ya?
Gue lagi gak baik-baik aja, Rick.
Gue lagi sedih.
Gue lagi merasa sendirian aja, Rick.
Semua orang tuh udah gak ada yang percaya lagi sama gue.
Gue capek jadi Elsa yang kayak gini, Rick.
Gue bener-bener ngerasa sendirian sekarang.
Lo gak sendiri.
Lo masih punya gue.
Kenapa sih, Rick?
Kenapa gue gak bisa dapetin rasa kebahagiaan itu, Rick?
Ini sebelumnya saya sudah sempat bicarakan dengan Riza mengenai lo mau gabung di tim gua.
Cuman yang jelas, gue gak mau melangkahi Andin juga.
Jadi nanti setelah gue omongkan sama Andin, ntar gue kabarin gimana ya.
Sama satu lagi, biar sama-sama enak.
Tetap di depan gerbang ya.
Jangan masuk ke dalam.
Saya ngerti banget kok.
Paham banget kok situasinya seperti apa.
Kita masuk dulu ya. Ya. John. Gue berharap banget bisa keterima biar gue bisa leluasa ngejaga.
Main sama Rena. Pas banget baru tadi aku bahas mau bawa teman-teman sekolahnya Rena sebenarnya untuk datang ke sini supaya Rena happy lagi.
Eh, tiba-tiba.
Mau ketemu Kakak Reina ya?
Pasti Rena seneng banget.
Ya. Oh iya, Din.
Gimana keadaan Rena?
Ya sekarang udah cukup membaik.
Belum kali, belum.
Sabar ya, Din ya.
Aku juga selalu berusaha untuk kasih yang terbaik buat Rena.
Bahkan kemarin aku juga pakai kostum rabbit juga.
Oh ya?
Eh, aku juga mau minta maaf sekalian, Din.
Karena akhir-akhir ini aku jarang hubungin kamu, nanyain kabar kamu.
Ya, aku pengen kasih kamu space aja biar tenang.
Tapi kan kamu, Angga, semua keluarga kamu di saat aku lagi butuh, kalian pasti selalu ada.
Eh, mau ketemu sama kakak Rena.
Mah, sebentar ya. Ya, nggak apa-apa.
Ke kamar.
Sama Bumi, sama Mama Andin.
Silahkan duduk.
Ya, terima kasih.
Bu Maya, ayo mau di sini.
Alhamdulillah sehat Angga.
Kamu sudah terlihat semakin membaik.
Udah ada progres, alhamdulillah.
Lihat deh ada siapa.
Nih, Tante Michi bawain Naila.
Ya, main bareng ya.
Hai, Kak Karina.
Salim dulu dong.
Kalau gitu mama bikin minuman dulu ya.
Soalnya Miss Kiki belum balik.
Ya, sebentar ya.
Sebentar ya, Michi ya.
main di sini
Aduh.
Benar juga ya.
Sikap Rena emang berubah sekarang.
Eh, Rena kangen gak sama Tante Michi?
Beneran.
Main di luar?
Tunggu sini ya sayang ya.
Kamu mau main boneka gak?
Kok perasaan aku jadi gak enak ya?
Aku takut Elsa kabur dan buat masalah lagi.
Ini bentar lagi selesai kan?
Mbak, tadi anak saya masih ada kan ya?
Oh, ada, Bu.
Makasih ya.
Sama-sama, Bu, permisi.
Tunggu, Bu, duduk dulu aja.
Elsa kan udah tobat.
Harusnya dia nggak kabur.
Ya, semoga aja.
Mbak Andin itu selalu dapetin apa yang dia mau, Rick.
Dan orang-orang yang percaya sama dia.
Dia bisa dapetin itu semua.

Gue gak tega ngeliat lo kayak gini.
Gue ngerasa tuh kayak.
Gue itu udah gak punya siapa-siapa lagi.
Gue udah sendirian, Rick.
Nino juga udah gak mau balik lagi sama gue.
Bahkan sekarang ini.
Bokap nyokap gue juga udah gak percaya lagi sama gue.
Lo gak sendirian.
Gue akan selalu ada buat lo.
Gue ngerasa ini gak adil, tau gak sih, Rick?
Mbak Andin bisa ngedapetin semuanya.
Banyak orang yang ngelindungin dia.
Bahkan sekarang.
Ada Sal. Setelah kepergian Aldebaran.
Dan gue ada kabar bagus buat lo.
Kabar bagus apa sih, Rick?
Gak ada kabar bagus lagi buat gue, Roy.
Bagaimana penjelasan dari saya, Pak Hartono?
Ya, saya kira sudah cukup, Pak.
Oke, kalau begitu.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih banyak.
Atas waktunya Pak Hartono sudah berkenan.
Untuk datang ke kantor kami.
Senang rasanya saya bisa bertemu langsung.
Mengingat kesibukan Pak Hartono.
Saya juga merasa senang.
Meeting dengan Anda hari ini, Pak Asa.
Dan saya akan meminta tim saya.
Untuk membuat draft kerjasama dengan perusahaan Pak Sal.
Oke, Pak Hartono, kami tunggu.
Kalau begitu kami permisi dulu, Pak.
Karena masih ada agenda meeting di tempat lain.
Baiklah, sekali lagi terima kasih.
Hati-hati di jalan, Pak Hartono.
Terima kasih banyak.
Kita tepat waktu, Pak.
Sepertinya mood beliau juga sedang bagus.
Karena kabarnya Pak Hartono itu jarang sekali loh.
Memberikan kabar baik setelah meeting.
Tetapi tadi beliau bilang.
Dia akan meminta timnya untuk bikin surat draft kerjasama langsung.
Kita lagi beruntung.
Oh ya, Bapak akan tetap di kantor atau langsung pulang?
Sepertinya Bapak juga masih ada.
Urusan ya?
Soal itu ya.
Di Pondok Pelita pasti masih ada Om Surya.
Apa aku kerjain kerjaan di kantor dulu ya?
Sebelum pulang buat Rena lagi.
Jujur sebenarnya aku kangen banget sama Rena.
Tapi gimana cara hubunginnya ya?
Apa aku telepon aja ya?
Tapi kalau aku telepon.
Jadi masalah baru lagi.
Apa kayak kemarin?
Coba datang ke rumah mereka.
Melihat dari pagar.
Siapa
Tahu ada Rena di situ.
Kan kalau di luar pagar.
Gak ada yang larang.
Maaf, Pak Diki akan ke kantor.
Beliau ingin bertemu Bapak.
Untuk membicarakan soal proyek yang sebelumnya.

Bisa di reschedule nggak?
Udah bilang aja reschedule.
Nanti kita meeting lagi ya.
Gitu tuh Pak Nino.
Ke kantor tapi ngelamun terus.
Lupa deh sama tanggung jawab meeting lainnya.
Terus pergi gitu aja.
Aduh, yang dikejar-kejar klien atau vendor kita deh.
Jadi makin gak betah kerja di sini.
Kalau Pak Nino begitu terus.
Ide gue bagus.
Apa nggak berlebihan, Rick?
Ntar ujung-ujungnya semua orang nyalahin gue.
lo tenang aja sahara
nggak usah lo pikir

nggak usah lo pikir
nggak usah lo pikir
nggak usah lo pikir
nggak usah lo pikir
nggak usah lo pikir
nggak usah lo pikir
nggak usah lo pikir
nggak usah lo pikir
Secara rapi.
Secara
Halus.
Gak boleh mundur lagi.
Dan gak akan terbongkar.
Sebenarnya itu yang gue mau, Rick.
Ide lo itu bener-bener ide yang gue butuhkan saat ini.
Kenapa sih lo perhatian banget sama gue, Ri?
Gue jadi terharu sekarang.
Tapi lo malah cinta ke Nino.
Tapi serius deh, Sa.
Gue emang mencintai Nino dengan sepenuh hati gue.
Tanpa gue harus minta.
Gue mau balik ke salon.
Takut nyokap gue udah nyariin gue.
Makanya gue jadi tambah sayang sama
Hati-hati ya.
Mama dan papa pasti taunya gue udah berubah dan tobat.
Akan ada tangan-tangan lain yang melakukan semua balas dendam.

Karena kalian tidak mempercayai aku.
Aku akan terus perlihatkan ke kalian.
Kalau aku sudah berubah.
Agar kalian percaya.
Kalau semua serangan yang terjadi ke Mbak Andin.
Itu bukan karena aku.
Dan aku juga gak akan disalahkan lagi.
Mama kok keluar, ini rambut kamu masih basah.
Enggak apa-apa. Mama cuma mau ngeliat kamu aja.
Eh, ternyata kamu masih ada di sini.
Mama kenapa jadi curiga gitu sih? Aku kan dari tadi duduk di situ.
Hmm, iya. Ya udah, kamu tetap di situ aja ya.
Mama masuk lagi ya.
Terbuktikan, mah, kalau mama nggak percaya sama aku.
Jadi kenapa aku harus benar-benar berubah?
Kalaupun aku benar-benar bertobat, kalian juga gak bakalan percaya sama aku kan?
Udah terlanjur basah. Kenapa nggak menyelam sekalian?
Ya tadi kalau nggak salah Randy sempat mampir ke sini.
Tapi langsung ke kantor sih karena banyak urusan di.
Banyak urusan ya. Saya juga gak sempet nemuin Bu Mayang.
Iya, nggak apa-apa, Ibu Rosa.
Itu Naila sama Rena mau main sama aku, boleh? Minta main di luar sih Rena.
Tapi tolong dijagain ya.
Ya, Papa rasa kalau di sekitar rumah sini sih nggak apa-apa ya, Nak, ya.
Ya, aku pasti jagain Rena sama Naila.
Iya, dan lagian juga di depan gerbang kan ada Mirna juga.
Dan mengenai Mirna, ada yang mau gue omongin sama lo.
Yes, yaudah kalau gitu sebentar aku telepon Uya dulu ya.
Rena mau main keluar, tolong dijagain ya. Jangan sampai Mirna kelihatan sama Rena.
Tolong dijaga dengan baik.
Kenapa ya? Andin mau keluar rumah ya?
Udah ditanyain malah diem. Kenapa sih?
Andin mesen gue kagak boleh mantau kegiatan keluarga ini lagi.
Begini Mir, sebelumnya mohon maaf banget nih, mohon maaf banget ya.
Ini kan Nonrena mau main di luar. Tadi kata pesannya Bu Andin sama gua.
Jangan sampai Nonrena ngeliat lu. Begitu.
Gitu. Rena mau main di luar ya?
Yaudah kagak apa dah. Gua agak minggir dikit biar Rena kagak ngeliat gue ya.
Ya Allah, gemoy, akhirnya Encus bisa ngeliat gemoy lagi.
Terus kangen banget sama Geboy.
Finally done.
Akhirnya kerjaan di sini udah selesai semua, bisa kembali ke Pondok Pelita. Oke.
Ah, I haven't called Sienna today.
Kayaknya aku belum telepon Sienna deh.
Kok nggak aktif ya? Tumben.
Yaudah, nanti aku coba hubungi lagi deh.
Permisi Pak Sal, untuk ruangan Bapak mungkin masih butuh waktu untuk diselesaikan.
Jadi sementara waktu di sini nggak apa-apa, Pak.
Gak apa-apa banget, ruangan ini nyaman kok.
Kayaknya airconnya AC-nya kurang dingin gitu.
Yaudah kalau begitu saya pergi dulu.
Nanti kalau misalnya ada sesuatu yang urgent, kamu kirim pesan.
Kalau saya nggak balas, langsung telepon aja.
Tolong diberesin ya. Terima kasih.
Ya, terima kasih, Pak.
Udah Andin, pokoknya kamu tenang aja ya.
Rena biar aku yang jagain supaya dia nggak ngeliat Mirna.
Minta tolong, tolong dijagain ya.
Aku harus masuk dulu, aku harus ngobrol sama Angga soalnya.
Bu Andin gak usah khawatir ya.
udah kamera oke
Ya.
Ya.
Rena. Aduh.
Ya Allah, gemoy, gemoy.
Temenin gemoy main sama Cookies.
Biasanya kan Encus yang selalu jagain Rena.
Ya Allah, pengen banget meluk gemoy.
Pengen banget bercanda-bercanda lagi sama gemoy.
Sekarang kita tempelin ini dulu.
Ini agak dingin dingin gitu ya.
Iya, malah seneng dia.
Jangan dielok, terhilang.
Pegang rambutnya, Ki.
Mbak Mirna kesian banget ya.
Gue juga agak tegang liatnya.
Jadi gini, Din.
Mirna itu kan udah lumayan lama kerja di sini di Pondok Pelita.
Dia juga udah deket banget sama kalian semua.
Udah seperti keluarga.

Udah deket banget.
Kalau boleh dia pindah.
Atau untuk sementara waktu dia masuk ke timnya Riza.
Ya kalau gue lihat sih memang Mirna seperti itu.
Karena dia benar-benar sayang banget sama.

Gue harus ngomong sama lo seperti ini.
Karena gue nggak mau ngelangkain lu juga sih.
Jadi gue harus izin dulu sama.
mirna jadi tim gue
Kalau boleh.

Papa nggak mau ikut campur untuk urusan kamu ya, nak.

Papa tahu Mirna punya salah.
tapi waktu dulu dia udah sayang sama rena
Tapi waktu di rumah sakit aja dia tetap menjaga Rena.
Jauh. Nah, itu bentuk rasa sayangnya Mirna ke Rena.
Kamu yakin?
Gak mau nerima Mirna.
Mirna itu. Yang dikatakan Pak Surya dan juga Angga itu benar.
Dan kalau kamu masih bingung, Mama sebenarnya cari kesempatan untuk bicara sama kamu.
Tunggu kamu tenang.
Mungkin ini saat yang tepat. Mama tahu sekali Mirna seperti apa.
Tapi aku rasa sih nggak usah ya, jangan.
Karena kesalahan ini tuh bukan untuk yang pertama kali.
Kalau emang lo gak ngizinin Mirna buat ngerawat Reina.
Tapi setidaknya kalau Mirna gabung sama tim gue gimana?
Aku terlalu kangen dengan Rena.
Aku coba ke rumah Bu Rosa aja.
Walaupun hanya lihat dari pagar.
Paling tidak aku tahu kalau Rena baik baik aja.
Sebenarnya gue juga suka sih ke Pondok Pelita, ketemu sama Rena.
Anak itu emang ngangenin sih.
Itu bukannya mobil Sal ya?
Anda tadi bukannya baru habis nyalip mobil saya?
Ini kebetulan banget.
Apa kita bisa ketemu?
Menurut aku sih jangan ya.
Walaupun dia jadi tim kamu.
Atau nggak dijaga di Pondok Pelita.
Bahkan cuma di depan, tidak masuk ke dalam, aku tidak mengizinkan.
Iya jujur tapi.
Gue kasihan sama Mirna.
Kita jangan ngomong kasihan atau enggaknya sih.
Aku juga tahu nyari pekerjaan sekarang juga susah kok.
Aku hanya memberikan ketegasan aja.
Sama orang yang pernah buat salah.
Oke.
oke kalau memang itu keputusan lo gue hargai
Gue hargai. Sebenarnya gue gak.
Tega melihat lo kepanasan di depan gerbang, Mir.
Gak tega juga liat lo kerja dengan para penjaga cowok-cowok itu.
Karena itu pekerjaan cowok.
Walaupun sebenernya gue juga tahu lo sanggup melakukannya.
Gue juga gak akan tega juga melihat lo memandangi Rena dengan rasa kangen yang meledak-meledak, Mir.
Rena pasti bisa merasakan lo ada di luar sana awasin dia.
Kalau Rena tahu.
Dia pasti akan bertanya nantinya.
Gue gak sanggup memikirkan perasaan Rena yang sayang banget sama lo.
Mir. Terlalu banyak yang harus gue perhatikan saat ini. Ya udah kalau begitu nanti.
Pas gue di depan, gue sampein sama Mirna apa adanya. Seperti yang kita bicarain sekarang. Fokus.
Andin sekarang benar-benar ke Rena. Andin benar-benar sangat menjaga Rena. Kasihan Mirna. Andai saya
Punya waktu yang tepat untuk bicara sama Andin mengenai Mirna. Mirna ini terjebak oleh ulah Elsa.
Yang bekerja sama dengan Ricky. Ya, tapi mau gimana lagi? Di mata Andin, Mirna tetap bersalah.
Semoga ada waktu untuk saya bisa meyakinkan Andin soal Mirna.